Jangan bilang siapa-siapa dulu ya. Takut satu rumah heboh nanti. Ya.
Dari awal aku sudah curiga sama si Dewi itu.
Kok bisa ya tiba-tiba muncul di depan muka Andre?
Kebetulan banget. Mana mukanya mirip lagi muka Sita.
Nenek sihir terbang naik sapu sambil bersiul nenggak minuman keras.
Jangan-jangan gadis itu memang penipu. Asal usulnya juga kan nggak jelas.
Barangkali ada petunjuk.
Macan tak bergigi pasti macan ompong.
Gak salah lagi, sudah pasti dong.
Gadis itu bukan gadis yang betul.
Ini pasti cincin tunangan dia sama seorang laki-laki.
Iya, ada apa sih, nih?
Aku nggak mau terlalu banyak bicara yang enggak-enggak, yang nggak tegas, yang nggak jelas, yang nggak pasti, bertele-tele, panjang lebar, dan sebagainya.
Aku mengumpulkan kalian di sini karena aku ingin menyidang Dewi.
Saya mau disidang, Tante.
Ya, menyidang kamu.
Dan ngaku aja.
Kamu udah punya tunangan kan?
Ngomong jangan sembarangan.
Ini pasti cincin tunangan kamu sama cowok lain kan?
Ternyata kamu gak lebih daripada gadis penipu.
Hah.
Mau aja pura-pura jadi Sita.
Aduh, Sita itu sama kamu bedanya seperti langit dan bumi.
Bahasa kerennya blur.
Semuanya serba nggak jelas.
Tante, biar saya jelasin dulu.
Itu memang cincin saya.
Tapi dari almarhum bapak saya.
Kamu bisa aja kan ngaku-ngaku ini punya bapak kamu.
Kan kamu jago bersandiwara.
Eh, daripada salah tuduh, mendingan nanya sama orangnya langsung ya.
Wi, betul kamu sudah
Enggak, enggak.
Udah, kamu gak usah jawab pertanyaan itu.
Mau Dewi punya tunangan itu urusan dia.
Kita nggak berhak mencampuri, ya kan?
Itu urusan pribadi dia.
Tujuan Dewi di sini apa?
Satu, untuk merawat Andre, menyembuhkan Andre, memberi semangat kembali kepada Andre.
Selama ini saya lihat Dewi gadis baik-baik kok.
Dia nggak pernah bikin masalah.
Yang selalu bikin masalah siapa, Ma?
Kita tanya sama dia.
Kamu nggak malu ya?
Bongkar-bongkar barang orang sembarangan.
Kamu udah minta izin sama Dewi untuk masuk ke dalam kamar.
Ya, acak-acak barangnya sembarangan.
Udah minta izin?
Ada preman nantang di perapatan.
Jangan bilang aku nggak kasih peringatan.
Kalau sampai gadis ini cari gara-gara.
Kalau nggak bikin keributan, nggak bikin heboh, bukan Indi namanya.
Gak apa-apa, Tante.
Tante boleh minta sesuatu?
Masalah tunangan ini.
Jangan bilang siapa-siapa dulu ya.
Takut satu rumah heboh nanti.
Kita bisa fokus sama Andre.
masa ini aku mau pergi
ya kita berdua
Aku ada kejutan buat kamu.
Masa kalau kejutan harus kasih tahu?
Kamu harus ditutup matanya.
Kok matanya ditutup?
Aduh, nggak mau.
Biar aku tuntun ya.
Os, os, os. Kalau saya ketiduran,
Non, nanti saya bikinin jus ya.
Begitu sampai rumah.
Jus saya berkhasiat.
Tinggi, Non.
Yang gue butuhin tuh bukan jus.
Gak usah banyak omong.
Kalau misalnya Nonila nggak mau jus,
Saya bisa bikinin jamu pegel linu, Non.
Pokoknya pegel-pegel linu.
Di badan Nonila akan segera hilang.
Palingan juga Dewi.
Dewi kan sekarang udah balik lagi.
Ke rumah Mas Andre, Non.
Dia udah balik ke sana.
Saya juga sebenarnya nggak setuju, Non.
Mas Andre itu kan bukan siapa-siapanya Dewi.
Kok Dewi mau tinggal bersama dia?
Dewi memang gak pernah merhatiin perasaan saya, Non.
Dia kan bebas mikirin siapa aja yang dia mau.
Enggak, Non, ngapain saya cemburu?
Dewi itu kan adik saya.
Wajar dong kalau kakaknya perhatian sama adiknya, Non.
Ah, jangan-jangan Non.
Lila yang cemburu ya.
Tenang aja, Non.
Dewi itu memang benar-benar adik saya.
Jomblo berkualitas tinggi.
Saya setia, Non.
Kalau ngajakin bercanda ntar aja di rumah.
Gimana?
Tahu orang capek.
Satu tangganya ada.
Satu, dua, tiga.
Sini, sini, sini.
Iya, sekarang kamu.
Kita di mana sih?
Bagus ya tempatnya.
Tapi kok aku dibawa ke sini sih?
Kamu ingat tempat ini?
Kamu gak ingat?
Coba sekarang kamu lihat lagi.
Kamu inget gak?
Sekarang kamu ingat gak ini apa?
Ini tempat pertama kali aku ngelamar.